Sementara pihak Yayasan SMK Lingga Kencana Depok menyebut bus yang digunakan dalam kegiatan wisuda di Bandung dalam kondisi layak.
Sementara sopir mengatakan bus rusak dan terpaksa keluar jalan raya untuk menghindari lebih banyak korban.
Pihak Yayasan SMK Lingga Kencana Depok, Jawa Barat memberi penjelasan terkait kecelakaan maut rombongan siswanya di Garut, Jawa Barat Sabtu malam.
Pihak yayasan menyebut jika kegiatan tersebut merupakan kegiatan wisuda yang sudah menjadi agenda tahunan dan telah disepakati orang tua siswa.
Pihak yayasan menyebut jika bus yang digunakan juga dalam keadaan baik.
Pray, ya kan, sambil injek rem, tidak sambil tidak terlalu jalan. Lalu setelah saya masuk.
Saya lihat kondisi angin total habis. Karena kalau saya teruskan untuk melalui jalan raya itu akan terjadi hal-hal yang banyak akan.
Kerusakan bus juga dilaporkan peserta yang selamat.
Saat menghubungi ibunya usai kejadian kecelakaan itu,
Sang anak, Vivi Aulia, mengatakan mesin bus rusak sebelum terguling.
Jam 6 makan aku gelap-gelapan mah katanya makan.
Katanya gitu kan. Kan gelap-gelapan mobilnya rusak, kok bisa rusak?
Ya udah kalau begitu baca ya zikiran yang banyak.
Saya bilang gitu kan ya. Udah nggak apa-apa, jangan ngomong apa-apa ya.
Nah, pas mau Isya kalau nggak salah dia berapa kali panggilan.
Nah pas diangkat, ini aku, Ma, ini aku.
Kata dia. Pas aku kan apa tuh ya dia.
Mobil aku terbalik, terus langsung dia jerit-jerit kan.
Dia jerit-jerit, teman aku mata kebalik gimana?
Terbalik, mau mobil aku terbalik.
Saksi mata menyebut bus diduga mati mesin sehingga mengalami kecelakaan.
Badan bus tak dapat dikendalikan dan meluncur hingga sempat menabrak mobil, lalu terguling.
Kejadiannya dari arah Bandung menuju Subang.
Mobil itu kelihatannya mati lampunya, dia cuma pakai lampu hazard doang.
Supir banting setir ke kiri, sempat banting setir ke kiri.
Setelah itu menabrak kendaraan.
Habis itu terguling ke kanan.
Langsung nabrak sejumlah kendaraan sepeda motor.
Mati mesin, saya kiranya lah mati mesin karena nggak ada klakson, nggak ada apa gitu.
Cuman karena pas terbalik tuh kenceng.
Menyebabkan 11 orang meninggal dunia dan puluhan orang luka-luka.
Hingga semalam, kerabat dan pelayat terus berdatangan ke rumah duka.
Kedatangan pelayat untuk mengikuti doa bersama dan tahlilan yang digelar keluarga korban.
Tim Liputan Kompas TV.